Mengisi perut saat mudik via tol Trans Jawa. Setelah berkendara cukup lama, kali ini saya singgah dulu di Kabupaten Pemalang, tepatnya di sekitar alun-alun Kabupaten Pemalang atau sekitar 6 km dari exit tol Pemalang, Jawa Tengah. Selain untuk beristirahat di sini, saya juga ingin menjawab rasa penasaran saya tentang kuliner yang katanya khas dan unik, yaitu nasi grombyang. Seperti apa ya?
Kuliner khas Pemalang ini sejenis nasi campur dengan kuah kehitaman yang disajikan dengan sate daging kerbau.
Grombyang artinya bergoyang karena kuahnya lebih banyak ketimbang nasinya.
Rasanya gurih dengan sensasi manis pedas yang bikin para pengunjung ketagihan.
Menurut Warso, pada masa mudik Lebaran ia bisa menghabiskan 60 kg daging kerbau per hari di warungnya yang sudah berusia 40 tahun ini.
Rame banget, banyak kan orang mudik.
Semua luar kota, sampai dari luar Jawa ada.
Pulau Jawa langsung sini, belum sampai ke rumah makan sini dulu.
Iya, kalau sudah ke rumah kan nggak bisa keluar.
Ini Bapak jualan nasi grombyang ini dari kapan, Pak?
Saya jualan mulai tanggal 2 bulan 2 98.
1978. Waduh, 40 tahun.
Ya, kurang lebih 40 tahun.
Setelah dari Pemalang, Anda juga bisa singgah untuk berbelanja batik di Pekalongan yang juga bisa ditempuh via tol Trans Jawa melalui interchange tol Batang Pekalongan.
Ini dia Pasar Grosir Setono Pekalongan yang merupakan salah satu destinasi belanja di Pekalongan.
Hanya butuh waktu 20 menit saja dari Pemalang untuk sampai ke Pasar Setono Pekalongan yang letaknya hanya 2,5 km dari exit tol Batang Pekalongan.
Di sini Anda bisa belanja berbagai macam jenis batik khas Pekalongan seperti motif jelamprang ataupun juga liong dengan harga yang sangat terjangkau.
Memasuki masa mudik Lebaran, pembeli dari Jakarta pun mulai berdatangan.
Beli kemeja, beli celana ya buat oleh-oleh.
Dari mana mau ke mana?
Saya kebetulan dari Jakarta kan, terus ke Jogja, mau balik lagi nanti ke Jakarta juga.
Jadi mampir dulu ya. Tadi untuk sampai ke sini aksesnya gimana nih? Susah nggak?
Enggak sih ya, alhamdulillah lancar banget gitu kan, karena memang mungkin karena akses tol yang baru kali ya, jadi membuat nyaman perjalanan kita gitu loh, enak banget.
Jadi lebih cepat juga ya. Iya, betul sekali. Dan banyak tempat buat mampir-mampir kayak gini ya.
Iya, betul sekali. Pokoknya enak banget dah.
Meski belum ada peningkatan berarti, para pedagang di Pasar Grosir Setono sudah mulai menambah stok sejak 10 hari jelang Lebaran.
Kita nambah terus tiap minggunya, kita stok nambah terus.
Karena antisipasi Lebaran apa gimana?
Antisipasi Lebaran juga, konsumen-konsumen juga sering pada datang.
Maksudnya sebelum Lebaran itu kan barang-barang harus di stok banyak.
Soalnya buat stok habis Lebaran itu yang konsumen-konsumen yang udah sering ke sini.
Ini kalau di musim mudik ini sudah mulai terlihat ada peningkatan?
Belum ada sih, belum ada, masih biasa-biasa aja.
Tapi prediksinya tahun ini Lebaran bakal ramai nggak nih?
Mengingat sudah ada tol juga aksesnya lebih dekat.
oh ya insya allah
Jauh katanya makin maju katanya gitu.
Tapi kan kita belum tahu ya, kan baru berarti kan tahun ini ada tol itu kan pembukaan kemarin Januari ya.
Akan kelihatan dampaknya nanti setelah Lebaran ya.
Insya Allah belum.
Selain jadi opsi istirahat sekaligus berbelanja, singgah di kota-kota yang dilintasi.
Tol Trans Jawa juga bisa mengurangi kemacetan yang biasa terjadi di sekitar rest area jalur tol.
Mahardika Utama, Soni Sulistiono, Jawa Tengah.